Koresponden CNN Indonesia Roni Satria saat ini sudah berada di daerah Bayah, Banten.
Selamat siang, Roni.
Roni, sejauh ini bagaimana upaya yang dilakukan oleh pemerintah setempat?
Untuk membersihkan rumah warga yang terdampak gempa.
Ya, Alfian, saya tidak terlalu mendengar suara Anda.
Mungkin Anda juga bisa lihat bahwa pasca gempa tentu saja sudah lewat seperti itu.
Trauma sudah pasti. Namun bagaimanapun tetap kehidupan harus tetap.
Aktivitas tetap dijalankan.
Anda lihat sendiri masyarakat sudah mulai banyak melakukan upaya merenovasi lagi.
Ataupun rumah yang kalau kita lihat ini tadinya ada dinding di sebelah sini, Alfian.
Dan Anda bisa lihat semua tumbang atau rubuh begitu saja.
Tidak ada lagi yang menopang seperti itu.
Nah, tentu saja ini menjadi bangunan.
Yang bisa dikatakan cukup berbahaya bila ditinggali oleh penghuninya.
Nah, itulah mengapa warga bersama-sama memasang tiang pancang seperti ini.
Kemudian dibantu oleh Kopassus juga untuk bisa menghancurkan dinding yang sisa bekas puing-puing ini.
Bisa dikatakan seperti itu agar supaya tidak terlalu membahayakan.
Bagi mereka yang melintas di tempat ini, di kediaman ini.
Nah, Anda lihat sendiri, tentu saja masa rehabilitasi.
Kita tahu bahwa bantuan-bantuan memang tetap.
Masih diberikan berupa bantuan material.
Sembako dan lain sebagainya yang terpusat ataupun terkonsentrasi di balai desa.
Namun bagaimanapun menanti bantuan untuk bisa merenovasi rumah.
Tentu bukanlah hal yang cepat bisa dilakukan.
Karena tentu saja mereka membutuhkan waktu yang cukup lama.
Nah, apa yang bisa mereka lakukan adalah dengan merenovasi sendiri ataupun melakukan secara swadaya.
Saya mungkin akan mencoba bertanya kepada salah satu warga di sini.
Dengan Pak Yudi.
Pak Yudi ya, Pak Yudi.
Sekarang ini sudah kita lihat rumah yang ditinggali ini.
Tadinya bisa dikatakan rusak sangat parah seperti itu.
Dan apa yang dilakukan oleh warga saat ini, Pak? Bisa diterangkan mungkin?
Dengan warga adalah gotong royong untuk antisipasi.
Karena rumah ini sudah tidak layak huni.
Posisinya sudah memprihatinkan.
Merobohkan ini biar terjadi sosok gempa susulan.
Takutnya ini kan sudah membahayakan, Pak.
Rumah sudah tidak bisa lagi dihuni.
Sejauh ini kita lihat.
Tentu kan kalau menunggu bantuan bisa dikatakan cukup lama seperti itu.
Tapi apa sih harapan dari pemilik rumah sendiri untuk bisa bantuan seperti apa sebenarnya?
Untuk yang bisa dalam waktu jangka pendek ini.
Yang pertama mungkin adalah logistik.
Karena perabotan rumah yang ada di dalam hancur semua.
Yang kedua mungkin adalah bantuan material.
Mas. Karena intinya ini perlu renovasi berat.
Karena secepatnya mungkin yang dibutuhkan oleh kami adalah material untuk yang punya rumah.
Apakah dari pemerintah provinsi sudah menjanjikan sesuatu?
Untuk misalnya memberikan bantuan untuk bisa membangun rumah ini kembali.
Alhamdulillah udah, karena kami udah ada asen dari para provinsi ataupun kabupaten.
Yang pertama bantuan logistik sudah ada.
Bentuk terpal dan masuk makanan dan pakaian udah ada.
Mungkin yang kedua katanya.
Mungkin nanti nunggu pendataan dulu proses.
Akan ada bantuan berbentuk material dari.
Masih dalam bentuk pendataan.
Berapa lama kira-kira?
Belum ketahui waktu berapa lama nantinya akan bantuan itu bisa turun?
Ya, mudah-mudahan secepatnya.
Harapan kami secepatnya.
Karena ini sudah mengkhawatirkan.
Karena kami secepatnya membutuhkan untuk bantuan material, Mas.
Tapi menurut dari kemarin dari orang-orang.
Yang terkait ke sini dari desa.
Katanya tidak akan lama lah.
Minimal satu minggu juga sudah datang bantuan material ke sini.
Terima kasih, Pak Yudi.
Kita mungkin kita mencoba ke salah satu dari anggota Kopassus tadi, Pak.
Pak Wahyu, di mana posisinya?
Di sini ada tim bersama-sama membantu warga juga di sini.
Apa sih yang dilakukan selama ini?
Selain juga untuk bisa kita lihat.
Untuk merenovasi ulang.
Ataupun bisa mengurangi resiko runtuhnya bangunan ini.
Kan kita lihat ini sudah dihancurkan.
Seperti itu, Pak.
Ya, kedatangan kami ke sini adalah membantu masyarakat.
Kita dari kemarin udah 2 hari di sini.
Kita bergeser sedikit mungkin Pak.
Karena di sini abunya bisa dikatakan cukup kencang.
Boleh Pak, kita di sini.
Ya, silakan Pak.
Kemarin kita udah membantu merobohkannya.
Karena ini dilihat.
Ada lalu lalang anak kecil lewat sini.
Maka karena dilihat.
Mau runtuh, kita runtuhkan sekalian.
Faktor keamanan bagi kita semua.
Biar tidak memakan korban selanjutnya.
Selain dari swadaya yang dilakukan ini bersama masyarakat,
Apalagi kegiatan-kegiatan dilakukan oleh Kopassus di belakang sana?
Saya juga lihat mereka ada membangun sesuatu di belakang sana, Pak.
Yang di belakang sana juga sama kegiatan seperti ini.
Kemarin kita membantu juga dari satuan atas.
Membawa bantuan makanan logistik.
Berupa beras, mie, dan telur.
Tapi langsung sampai ke
Warga yang membutuhkan seperti itu.
Karena kalau kita lihat kan semua terkonsentrasi di balai desa.
Menyampaikan langsung kepada mereka seperti apa?
Kemarin dari pimpinan kami.
Yang diwakili oleh Kasiter kami, Mayor Usman.
Sudah langsung menyampaikan ke warganya masing-masing.
Dan langsung dibagikan kemarin.
Bagi habis kepada masyarakat.
Kesulitan apa Pak yang ditemukan selama ini?
Untuk bisa mendistribusikan bantuan tersebut.
Karena kalau kita lihat kan jarak antara kecamatan satu ke yang lain.
Apalagi kalau seperti di Cilograng.
Jaraknya bisa dikatakan cukup jauh, terpencil seperti itu.
Apa kesulitan ditemui di lapangan?
Untuk itu aparat desanya masing-masing merapat ke Balai Desa Sawarna.
Untuk mengambil bantuan tersebut.
Berarti intinya balai desa menjadi tempat.
Bisa dikatakan sentral untuk bisa memudahkan.
Menyalurkan ke masyarakat.
Karena memang bagaimanapun lokasi menjadi rintangan tersendiri ya Pak.
Terima kasih Pak Wahyu atas waktunya.
Ya, Alfian, demikian tadi perbincangan saya.
Saya mungkin akan bergerak ke depan sedikit.
Kondisinya sudah mulai rubuh untuk bisa.
Tidak membahayakan lagi bagi mereka yang.
Khususnya anak-anak kalau bisa melintasi rumah ini.
Karena kalau kita lihat ini cukup berbahaya untuk dihuni.
Apalagi rata-rata dari mereka tentunya tidak siap untuk menempati rumah ini.
Dan memilih untuk tinggal di rumah sanak saudara mereka.
Apalagi ada gempa susulan kemarin.
Semakin membuat mereka khawatir seperti itu, Alfian.
Kembali ke Anda.
Baik, terima kasih Roni Satria melaporkan langsung dari Lebak, Banten.